Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ratu Nabila.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mengimbau siswa, guru, dan orang tua siswa untuk tetap tenang.
Menyikapi kasus virus corona. Kepala Biro Komunikasi Layanan Masyarakat Kemendikbud,
Ade Erlangga Rabu pagi meminta agar setiap satuan pendidikan tetap tenang dan berpikir jernih.
Dalam menyikapi wabah virus corona. Ia meminta pihak sekolah dapat berkonsultasi dengan Dinas Pendidikan.
Dan Dinas Kesehatan setempat sebelum mengambil inisiatif peraturan sekolah terkait virus corona.
Kita menyarankan agar setiap satuan pendidikan itu mensikapi.
Virus corona ini tidak boleh panik ya, biasa, dan tapi kemudian kan kita tetap waspada ya.
Jadi kalau ada misalnya ada kasus-kasus tertentu apa segala macam yang jauh di luar dari satuan pendidikan.
Ya, kita sebaiknya mengikuti pada anjuran-anjuran dari Kementerian Kesehatan apa yang harus dilakukan.
Jadi kita tidak ambil inisiatif sendiri-sendiri.
Misalnya juga atau mau meliburkan juga ya memang kita anjurkan bahwa konsultasi dengan dinas pendidikan setempat.
Dan juga konsultasi dengan dinas kesehatan yang ada di wilayahnya.
Setelah dua WNI dinyatakan positif terpapar virus corona, popularitas jahe merah terdorong naik di Pasar Petisah Medan.
Sumatera Utara, permintaan jahe merah meningkat hingga 3 kali lipat dari biasanya.
Pedagang di Pasar Petisah mengaku penjualan.
Jahe merah meningkat hingga 3 kali lipat dari biasanya.
Terutama sehari setelah dua warga Indonesia dinyatakan terjangkit virus corona Senin lalu.
Ramainya pembeli dan persediaan yang tetap membuat harga merangkak naik.
Sebagian pembeli merupakan pelanggan lama yang biasa membeli jahe merah, namun sebagian lainnya merupakan pembeli baru.
Mereka mengaku mendengar informasi dari media sosial bahwa minum jahe merah bisa meningkatkan kebugaran tubuh guna menangkal serangan virus corona.
Selain memborong jahe merah, mereka juga membeli.

Untuk menghindari terjangkit kena virus corona.
Dapat informasinya dari mana ya, Mbak?
Dari media sosial seperti WhatsApp, dari TV, dan lain-lain, Pak.
Lebih baik kita kan menghindar supaya.
Tidak terkena, mencegah.
Terutama memang jahe merah sangat dimintakan orang sekarang, Pak.
Semalam bawa 100 kilo udah mau habis.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Dan CNN Indonesia News Report akan kembali bersama Lady Malino.